Tadi kata Ceu Esih, parutan singkongnya udah cukup.
Gobang udah saya minta pensiun.
Murad sama Firman Sahpitra.
Sudah saya minta pensiun.
Berarti Jamal bisa langsung masuk.
Masuk ke mana?
Terminal, jalanan, pasar.
Itu bukan tempat buat Jamal.
Halo, saya ke Gedung Merdeka.
Kalau ada yang nyari saya.
kita akan mencoba
Sebenarnya ada apa?
Masuk dulu aja.
Gak ada yang tahu nasib kamu gimana.
Sekarang kamu di mana?
Kecuali bapak ibu kamu.
Dia cuma tahu kamu dibantai orang.
Terus sekarang gimana?
Belum ada kabar lagi dari Kang Mus.
Separah apa kondisinya dik dik?
Saya masih belum bisa jalan.
Kalau dibawa berdiri.
Masih kerasa sakit.
Kalau mau buang air kecil gimana?
Kalau airnya besar.
Menuju pengambil alihan kekuasaan.
Duduk dan berdiri.
Di tempat-tempat yang sudah ditinggalkan.
Kang Bahar dan Muslihat.
Tahu sekarang si Cecep ada di mana?
Kang Gobang pensiun.
Di terminal nggak ada pemimpin.
Akang mau pensiun seperti Kang Gobang?
Atau mau gantiin Kang Gobang?
Akang harus cepet sembuh.
Akang juga maunya begitu.
Kalau udah sembuh.
Pulangin Nining ke orang tua Nining.
Nining udah gak bisa dampingin Akang.
Cecep nggak bisa ditelepon.
Akang mau pensiun.
Tapi belum tahu nanti mau apa.
Akang bukannya ada rencana buat buka toko oleh-oleh?
Itu udah kita bahas berulang-ulang.
Kamu harus tenang.
Ah, Bapak suka mau tahu aja.
Mas mau tahu gimana keadaan Dik Dik.
Kamu jangan khawatir.
Kalau di sana keadaannya lagi gawat.
Terus Akang mau ke sana.
Akang sekarang aja pulang gak ada yang tahu.
Si Bubun pasti udah nelpon Akang dari tadi.
Di sini sinyalnya jelek.
Akang hati-hati aja.
Sudah berapa lama kamu kerja di sini?
Sebulan juga masih kurang.
Tadinya kerja apa?
Semua yang masuk ke sini.
Rata-rata sebelumnya nggak kerja.
Gak kerja karena belum pernah kerja.
Atau nggak kerja karena kehilangan pekerjaan.
Gak ada yang ke sini, ke bisnis ini.
Kalau tidak karena terpaksa.
Pasti karena terbawa-bawa.
Saya dibawa mertua saya.
Saya pernah ketemu, tapi nggak kenal.
Kasus yang semula menempatkan Pak Firmansyah sebagai tersangka.
Kemungkinan sebuah rekayasa.
Kami masih mengembangkan penyelidikan.
Ada dugaan perempuan ini sering melakukan tindakan penipuan.
Tenang, sebentar lagi saya dapat uang.
Kami sengaja tidak langsung melakukan penangkapan.
Karena sedang mencoba melihat.
Kemungkinan ada orang lain yang terlibat.
Kami juga masih membutuhkan kerjasama dan bantuan dari Pak Firmansyah.
Bila ada keterangan ataupun informasi yang dapat membantu pengembangan penyelidikan kami.
Sementara Pak Firmansyah sudah boleh pulang.
Orang suruhan Pak Suganda ngajar saya terus.
Kalau dikejar, berarti kamu harus lari.
Pak Polisi nyebut saya Pak Firmansyah terus.
Iya, tapi saya dengarnya aneh.
Kamu kenal Kang Bahar?
Cuma pernah denger aja.
Cuma tahu aja.
Kamu tahu siapa saja.
Pihak mana saja yang terlibat dalam urusan bisnis di sini?
Saya orang baru, Kang.
Gak tahu apa-apa.
Saya cuma ngejalanin tugas dari bos dik dik.
Kamu punya anak?
Punya, baru satu.
4 tahun jalan.
Nanti kalau dia sudah besar dan kamu masih di sini.
Dia mungkin akan bertanya.
Bapak kerja di mana?
Kalau dia tanya lagi, kerjanya apa?
Jaga keamanan sama narik iuran.
Kalau dia tanya lagi?
Kalau dia tanya lagi,
Memangnya Bapak kerjanya jadi apa?
Kang Bahar yang kamu bilang cuma tahu.
Kang Mus yang kamu bilang kenal.
Tidak akan pernah bisa menjawab pertanyaan seperti itu.
Kamu sudah mau ngobrol sama saya.
Ya, mungkin ini akibat dulu.
Kepala saya sering kena pukulan.
Atau dibenturkan ke tembok.
Kok nggak ngerti?
Kabarnya sudah nyerah.
Tahu dia ada di UGD rumah sakit mana.
Masih ingat siapa sasaran berikutnya?
Sekarang kita mau ke mana?
Maksudnya narik iuran?
Enggak, jalan-jalan aja.
Saya diajak enggak?
Kamu mau ikut nggak?
Ya mau atuh.
Kita juga tetap harus mewaspadai tindak kejahatan lain yang meresahkan masyarakat.
Sering ada laporan korban kecopetan.
Tetapi tidak bisa kita tangani dengan baik.
Karena kurangnya informasi kita tentang tempat kejadian perkara, pelaku, bukti, dan saksi.
Kemarin baru ada copet yang tertangkap.
Ya, saya sudah terima laporannya.
Copet biasanya bekerja secara kelompok.
Mintai keterangan dari tersangka supaya kita bisa ringkus yang lainnya.
Nana dikurung di kantor polisi.
Saya sudah tahu.
Mana si Deden?
Sudah kamu hubungi?
Sudah, dia nggak mau nyopet lagi.
Ini bos nomornya.
Habis buat paket internet.
Di bawah jembatan Pasupati.
Cari tempat yang lain.
Terus telepon balik.
Den di bawah jembatan Pasopati berisik.
Saya suruh cari tempat yang sepi.
Nanti dia nelpon balik.

kenapa harus dia yang ngelakuin
Biar kamu gak kena pulsa.
Kita sebetulnya mau ke mana?
Cari tempat buat jualan bubur.
Kamu serius mau jualan bubur?
Gak tahu juga.
Kamu mah suka kece.
Jangan gitu atuh, Murad.
Saya nggak tahu ini di mana.
Kalau kamu nggak mau turun, oke.
Tapi jangan sekali-kali lagi bilang saya GJ.
Saya tahu Murad sama Pipit dibanding Gobang sama Dik Dik.
Mereka itu 10 kali lipat.
Tapi bayarannya juga 10 kali lipat.
Kalau keberatan cari orang lain.
Saya bukan jualan kangkung.
Bos yang merangkap sebagai dosen kamu.
Saya takut ketangkap seperti Kang Nana.
Resiko kalau kamu tetap jadi copet.
Kalau kamu berhenti jadi copet.
Itu juga ada resikonya.
Kalau kamu mengundurkan diri sebelum batas perjanjian bisnis kita selesai.
Nanti foto kamu akan saya cetak dalam ukuran besar.
Saya pasang di tempat umum.
Ada tulisan di bawahnya.
gimana kabarnya dik dik
Masih dalam perawatan.
Di rumah sakit mana?
Bukan di rumah sakit.
Di tempat yang aman.
Diurus ahli patah tulang.
Siapa yang ngeroyok dik dik?
Nggak tahu, saya nggak ada kontak.
Di kontrakannya nggak ada.
Dia nggak ada kabar.
Saya khawatir Cecep kenapa napa lagi.
Mau cari ke mana lagi?
Perlu saya bantu?
Biar saya yang handle.
Biar saya beresin semua orang-orang itu.
Dilatih buat perang.
Biar saya yang handle.
Benar, kamu bisa sendiri.
Tapi kalau nanti ada apa-apa.
Kasih kabar ke saya.
Pasti saya ngasih kabar ke Teteh.
Saya jalan dulu.
Kalau di daerah sini gimana?
Kamu denger enggak?
Anda bekerja sendiri atau berkelompok?
Apabila Anda memberikan keterangan palsu.
Itu akan memberatkan hukuman Anda.
Siapa yang jadi pimpinannya?
Saya nggak tahu, Pak.
Saya taunya cuma Saeb.
Di mana tempat tinggalnya?
Paling di kampus.
Kadang-kadang disebut kampus.
Kadang-kadang disebut kantor pusat.
Kamu disuruh tetap jadi partner saya.
Terima kasih atas keterangannya.
Kalau di sini bagaimana?
Jajan bakso tahu.
Kita ke sini mau survei, bukan jajan.
Saya kira kamu ngajak jajan.
Kita lagi cari tempat buat jualan bubur.
Kita mesti lihat dulu.
Rame atau enggak?
Berarti kita harus diam dulu di sini.
Bagaimana kalau sambil makan bakso tahu?
Ya udah, bikin dua.
Kata Kang Darman, Murad sama Pipit beda dibanding Gobang sama Dik Dik.
Dulu anak buah saya di terminal.
Mereka memang spesial.
Tapi anggaran kita nggak cukup.
Jadinya gimana, Bos?
Cari yang lain.
Udah dapet kerja?
Tapi pasti dimuat.
Kalau menurut redaksinya bagus, ya dimuat.
Kalau enggak, ya enggak.
Kalau dimuat dapat honor kan?
Salah satu sumber pendapatan aku kan dari situ.
Aku belum pernah baca cerpen kamu.
Yang udah dimuat.
Nanti aku kopiin.
Atau mau aku print file aslinya?
Aku nggak suka baca cerpen.
Tapi kalau kamu dapat honor terus neraktir aku.
Aku pasti suka.
Gimana kabar usaha sepatu kamu?
Tapi ya cuma cukup buat bertahan aja.
Belum ada kemajuan.
Mau bantuin aku lagi?
Kita udah kenal, udah deket, tapi.
Udah jangan dibahas lagi deh.
Itu kan yang bikin kamu gak mau bantuin aku lagi.
Aku mau kerja kantoran aja.
Biar punya penghasilan tetap.
Biar bisa nerusin kuliah lagi.
Ngapain mikirin kuliah?
SMA aja belum.
Justru supaya kita tahu.
Waktu kuliahnya mau di jurusan apa?
Waktu SMA kan harus sejurusan.
Kalau misalnya mau jadi dokter, ya jangan masuk IPS.
Nanti kalau dapat honor, kamu aku traktir.
Terima kasih masih mau nerima telepon dari aku.
Tadi Kang Idris ke sini.
Dulu saya lama di sini.
Sebelum akhirnya meninggalkan tempat ini.
Masuk penjara dulu.
Saya udah denger ceritanya.
Nah, kalau kamu mau pensiun.
Jangan tunggu masuk penjara dulu.
Kita di sini.
Di bisnis ini.
Ya, setidaknya dari sudut pandang kita sendiri.
Kita tidak merampok.
Kita berbisnis dengan orang lain.
Dengan pihak lain.
Saling menguntungkan satu sama lain.
Dulu saya berdiri di sana.
Di bawah panas matahari.
Berteriak memanggil penumpang.
Membantu supir hingga busnya penuh.
Lantas dia memberi uang balas jasa.
Bukan orang-orang dari perusahaan.
Yang bekerja sama dengan pemerintah.
Kami adalah orang-orang bebas.
Orang-orang lain menyebut.
Kami preman.

orang orang lain menyebut kami preman
Kami berbisnis di sini.
Bekerja sama dengan banyak orang.
Bekerja sama dengan banyak pihak.
Bekerja sama untuk saling memberi keuntungan.
Dik dik sekarang nggak di sini lagi.
Bisnis di sini bisnis yang sangat menguntungkan.
Banyak orang lain yang ingin bisnis di sini.
Tidak perlu merasa heran.
Kalau ada yang bergerak atau bertindak dengan segala cara untuk bisa menguasai bisnis di sini.
Bahkan kalau perlu dengan perang.
Dan dalam perang, siapa pun yang menang selalu ada korban.
Dan mereka tidak peduli itu.
Nanti dia kembali, terus pergi lagi.
Saya udah jadi korban.
Kalau nggak dilarang Kang Mus, saya udah balas dendam.
Muslihat tahu dendam itu tidak menyelesaikan masalah.
Mungkin mengalah akan lebih baik.
Dan mengalah bukan berarti kalah.
Sebelum pergi, dia akan atur dulu tempat ini.
Siapa yang masih di sini?
Siapa yang nanti tanggung jawab di tempat ini.
Saya nggak akan ikut perang.
Saya akan mengambil posisi untuk mengalah.
Saya nggak peduli dibilang pengecut atau apa.
Saya mau pensiun.
Tadinya saudara aku yang di Malaysia itu nitip minta dicariin kerudung.
Terus aku bilang, nggak perlu nyari.
Aku kirim ke dia.
Terus? Temen-temennya nanyain.
Dia bilang kiriman dari Indonesia.
Terus mereka juga mau.
Dia bilang, kirim aja yang banyak.
Nanti dia bantu ngejualin.
Siapa yang mengeksekusi Bubun?
Mereka pernah dihajar Murad.
Mereka pasti punya dendam.
Kasih ongkos untuk balas dendam.
Nanti aku siapin.
Mau apa ke sini?
Mau pesen gerobak bubur?
Mau dagang bubur?
Kamu orangnya keras.
Masa mau ngurus yang lemek?
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Saya nyari nyari sampai ke kontrakan kamu.
Terus ke pasar.
Nanya ke Taslim.
Kamunya malah di sini.
Memangnya ada apa?
Situasi lagi gawat.
Kamu nggak muncul.
Gak ada kabar.
Takutnya ada apa-apa.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Oke, terima kasih.
Kamu di mana?
Di angkot, habis ketemu teman.
Awas banyak copet.
Nanti akan saya kasih nama bubur ayam murah dan pipit.
Semoga kamu berhasil.
Barusan kata Kang Mus.
Kalau saya jadi jualan bubur.
Namanya bubur ayam murah dan pipit.
Biarpun kamu gak ikut.
Tetap namanya bubur ayam murah dan pipit.
Saya pasti ikut atuh.
Kan kita satu paket.
Kalian punya dendam sama Murad.
Kalau kalian mau balas dendam, ada sponsornya.
Sponsor tunggal dengan syarat dan ketentuan yang berlaku.
Target harus satu paket.
Hari ini saya banyak urusan.
Mau tahu aja.
Naik kereta api turun di stasiun Kiara Condong.
Siapa yang naik kereta api?
Barusan Akang bilang naik kereta api turun di stasiun Kiara Condong.
Itu pantun.
Naik kereta api, turun di stasiun Kiara Condong.
Kalau bisa, biasanya konsinyasi titip jual.
Umumnya kan gitu.
Saya sempat jenguk.
Masih masa pemulihan.
Sekarang Akang harus mulai ngebiasain apa-apa sendiri.
Kecuali Akang bisa cepat dapat gantinya Nining.
Kamu beneran mau pisah?
Akang udah gak nafsu.
Buburnya harus habis.
Terus obatnya diminum.
Biar Akang cepet sembuh.
Terus nanti kita ketemu lagi di pengadilan agama.
Kamu lagi emosi.
Jangan ngambil keputusan apa apa kalau lagi emosi.
Kalau Dik Dik gimana kabarnya?
Saya dengar Bos Dik Dik mau nikah.
Mau nikah malah disikat orang.
Kita bisa aja balas dendam.
Tapi pasti nggak boleh sama Kang Mus.
Kang Mus nggak mau ada perang.
Masa Kang Mus takut?
Mudah-mudahan Dik Dik cepat sembuh.
Terus jadi nikah.
udah ketemu lagi
udah ketemu lagi
udah uituh ter magari
Udah banyak korban.
Sebelum Kang Gobang sama Dik Dik.
Bubun, Cecep, sama Taslim yang jadi korban.
Tapi Kang Mus tetap ngelarang kita perang.
Habis gobang sama dik dik.
Target selanjutnya kamu sama Pi.
Ya, dengan saya sendiri.
Udah mau pulang?
Cuma kerjaannya aja nggak beres.
Parutan singkongnya udah cukup.
Gobang udah saya minta pensiun.
Sudah saya minta pensiun.
Berarti Jamal bisa langsung masuk.
Itu bukan tempat buat Jamal.
Saya ke Gedung Merdeka.
Kalau ada yang nyari saya.
Saya mau tahu siapa.
Saya harus pergi.
Kamu tetap di sini.
Pantau terus Resti.
Katanya Om mau bantu.
Tapi kebutuhan saya mendesak.
Ya enggak dong.
Mau ikut ke kantor?
Saya bukan siapa-siapa.
Saya cuma dibayar buat ngikutin Resti.
Dia janji sama orang yang bayar saya.
Mau bayar utang.
Dari Kang Murad, gengnya Jody. HP kamu kasih.
Jadi Kang Murad. Ya. Nih. Halo. Kalau mau ribut.
Kalau ribut di situ, bikin rusuh di situ, nanti masuk berita, bisa bikin jelek image Kota Bandung.
Saya sudah janji mau nolong kamu.
Sekarang waktunya saya menolong kamu supaya kamu nggak nipu lagi.
Saya di kepolisian, Anda saya tangkap.
Gelanggang olahraga.